Bagaimana situasi terkini soal pergerakan masyarakat melalui jalur darat di Tol Cikampek, Jawa Barat?
Bergabung bersama saya Adi Dwinanda, produser lapangan CNN Indonesia.
Adi, selamat malam.
Adi, malam ini dan juga besok diprediksi menjadi puncak arus mudik libur Natal dan Tahun Baru.
Sampai dengan malam ini, pantauan Anda seperti apa?
Ya, Puspa, selamat malam.
Ini berbeda situasinya jika saya tadi melihat pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Sempat terjadi kepadatan dan juga kemacetan yang cukup panjang.
Di tempat saya melaporkan, yaitu di kilometer 47 ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Namun untuk saat ini situasinya cenderung lancar, tidak ada kepadatan, tidak ada kemacetan sama sekali.
Puspa, ini situasinya jauh berbeda.
Mungkin saya langsung akan menunjukkan Anda bagaimana situasi pada malam hari ini.
Tepatnya pada pukul 18.20 menit waktu Indonesia Barat.
Dan memang berdasarkan informasi yang kami dapatkan dari Jasa Marga hari ini,
Yaitu tanggal 23 Desember 2022 ini.
Diprediksi menjadi puncak arus mudik Natal tahun 2022.
Di mana pada periode 18 hingga 22 Desember 2021.
Ini total kendaraan yang meninggalkan kawasan Jabodetabek ini sudah mencapai 769 ribu lebih kendaraan.
Ini melalui 4 gerbang tol, yaitu gerbang tol Cikampek Utama, Cikupa, lalu kemudian ada Kalihurip Utama.
Dan untuk gerbang tol Cikampek Utama sendiri sudah ada setidaknya lebih dari 180 ribu lebih kendaraan yang melintas.
Dan Puspa, untuk mengantisipasi jika nanti terjadi kepadatan yang cukup panjang.
Memang pihak Jasa Marga sudah menyiapkan berbagai antisipasi.
Salah satunya adalah pengoperasian Jalan Tol Jakarta Cikampek 2 Selatan yang nantinya akan dioperasikan secara fungsional.
Di mana dioperasikannya nanti ini berdasarkan jika nanti ada kemacetan yang cukup panjang di kilometer 60.
Hingga kilometer 70 ruas jalan tol Jakarta Cikampek ini selama 1 jam.
Kemudian jika nanti ada kepadatan di gerbang tol Kalihurip Utama ini sepanjang 5 km.
Ini nanti akan dibuka untuk masyarakat.
Namun ini masih memang berlaku secara fungsional.
Dan selain itu PT Jasa Marga juga akan memberlakukan sistem kontraflow.
Di mana nantinya akan diberlakukan jika terjadi kepadatan yang cukup panjang.
Dan memang sejauh pantauan kami sejak siang hari tadi, Puspa, ini masih belum ada rekayasa lalu lintas yang diberlakukan.
Termasuk dari sistem kontraflow.
Dan memang untuk di sepanjang ruas jalan tol Jakarta Cikampek ini.
Ada beberapa titik yang diprediksi akan menjadi titik-titik kemacetan.
Yaitu seperti misalnya adalah kilometer 48 hingga kilometer 66.
Di mana hal ini disebabkan di tempat saya melaporkan ini merupakan titik pertemuan.
Antara tol Jakarta Cikampek sisi atas atau Jalan Layang MBZ.
Kemudian juga jalan tol Cikampek sisi bawah.
Ini menyebabkan adanya titik kepadatan di tempat saya melaporkan, yaitu di kilometer 47. Sementara
Itu di kilometer 57 juga diprediksi akan menjadi titik kemacetan.
Karena ada penyempitan jalan, kemudian ada beberapa rest area.
Hingga nanti akhirnya sampai di gerbang tol Cikampek Utama, yaitu di kilometer
Namun hingga saat ini situasi masih terpantau normal.
Namun kita akan saksikan bersama-sama nanti bagaimana sebetulnya pada malam hari nanti.
Karena memang hari ini dan esok hari ini masih diprediksi menjadi puncak mudik arus libur Natal 2022.
Dan nanti untuk arus balik sendiri ini diprediksi akan terjadi pada hari Minggu.
Untuk Natal ini, yaitu pada tanggal 25 Desember 2022.
Selain itu, PT Jasa Marga juga menghimbau kepada masyarakat yang ingin melakukan berpergian keluar kota.
Khususnya yang mengarah ataupun melewati ruas tol Trans Jawa ini untuk memperhatikan sejumlah hal.
Salah satunya adalah menghindari tanggal-tanggal yang diprediksi akan menjadi puncak arus mudik sendiri.
Yaitu pada tanggal 23, yaitu hari ini.
Dan selain itu Puspa, ini kalau misalkan Anda melihat sudah jarang sekali ada kendaraan.
Seperti truk ataupun sumbu tiga yang melintas.
Walaupun tadi pada waktu pukul 15 waktu Indonesia Barat saya masih menjumpai banyak sekali truk-truk yang masih melintas.
Namun memang Jasa Marga ini telah melarang seluruh truk ataupun kendaraan sumbu 3, sumbu berat ini.
Untuk melintas di kawasan Jalan Tol Cikampek ini pada periode 22 Desember atau kemarin sampai nanti tanggal 26 Desember 2020.
Dari sejumlah rest area di wilayah Cikampek, Jawa Barat, di ruas tol Cikampek, Jawa Barat.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan.
Nantinya ada lonjakan?
Ya Puspa, betul sekali.
Tadi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi juga telah meninjau beberapa lokasi di ruas jalan tol Jakarta Cikampek termasuk rest area.
Di mana untuk nantinya jika terjadi kepadatan di pintu-pintu masuk rest area ini nanti pihak dari Jasa Marga akan melakukan penutupan.
Sementara hingga situasi kondisi arus lalu lintas di jalan tol terurai.
Ini berkaca pada waktu libur ataupun Idul Fitri 2022 pada bulan
Mei lalu, di mana pihak Jasa Marga sendiri ini menutup beberapa rest area.
Karena kita tahu Puspa, di sepanjang jalur ataupun kilometer 47 hingga 70 ini ada terdapat beberapa rest area yang jaraknya tidak terlalu jauh.
Hal inilah yang kemudian cukup menjadi penyebab kemacetan ataupun kepadatan arus lalu lintas.
Seperti tadi pada pukul 15 waktu Indonesia Barat ini sempat terjadi.
Karena ditambah juga ada penyempitan jalan di kilometer 57.
Hal itulah yang kemudian diantisipasi nanti jika ada kepadatan sejumlah rest area yang berada di kilometer 47 hingga kilometer
70 gerbang di ruas jalan tol Jakarta Cikampek ini akan ditutup sementara hingga kondisinya terurai.
Dan untuk hari ini sendiri ataupun malam hari ini pukul 18.25 ini memang tidak ada kepadatan yang cukup berarti.
Ini situasinya cukup landai, namun kita masih akan menunggu Puspa ini nanti malam apakah terjadi lonjakan apakah tidak, Puspa.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda melaporkan dari Tol Cikampek, Jawa Barat.